Kediaman Yusuf Mansur di Kampung Ketapang, Kecamatan Cipondoh, Kota Tangerang,
Kembali digeruduk sejumlah orang Rabu pagi.
Warga yang merupakan para investor batubara Jabal Nur ini.
Menagih uang investasi yang belum dikembalikan oleh Yusuf Mansur.
Lantaran bisnis tersebut gagal bayar atau macet.
Mereka juga merasa kecewa dengan sikap Yusuf Mansur yang terus menghindar dalam menepati janjinya.
Mereka membacakan pernyataan sikap untuk memasrahkan kerugian yang mereka alami kepada kuasa Allah.
Bersumpah dengan berat hati, kami bermubahalah sepihak.
Semoga segala sesuatu kita serahkan kepada Allah. Kalau kami yang berbohong.
Kalau kami yang berbohong, kamilah yang akan dilaknat, yang akan diazab.
Akan dihancurkan.
Tetapi ketika Yusuf Mansur yang berbohong terkait mengingkari bisnis batu bara ini.
Semoga Allah segera melaknat, mengazab dan menghancurkan sehancur-hancurnya.
Jam'an Nurkhatib Mansur, Yusuf alias Yusuf Mansur alias Ustadz Yusuf Mansur ini dan keluarganya ya.
Kuasa hukum Yusuf Mansur, Ari Sunarya menyatakan.
Ia tidak bisa berkomentar banyak terkait kasus kliennya.
Menurutnya saat ini.
Kasus investasi batubara masih dalam proses persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Ini kan upaya di luar persidangan.
Makanya saya hanya berbicara di proses persidangan saja.
Berarti artinya kalau Ada alasan tersendiri, Pak?
Ada alasan sendiri Ustadz Mansur tidak mau menemui para korban? Beliau.
Udah nyeberang lewat sini gitu.
Sedang berada di mana sih, Bang? Tidak perlu saya katakan.
Gimana, Pak? Tadi minta waktu 5 menit.
Para investor tersebut mengaku.
Jumlah uang yang belum dikembalikan sekitar 50 miliar rupiah.
Uang tersebut berasal dari 250 orang investor.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.